Aku khawatir terjadi apa-apa pada Raka.
Aku harus menyusulnya.
Urusan kita waktu itu belum selesai.
Kita selesaikan sekarang.
Baik kau segera pergi dari sini.
Jangan sentuh aku, dasar anak pembunuh.
Apa yang kau lakukan, prajurit?
Berani-beraninya kau menyentuhku.
Siapa dirimu, prajurit rendah?
Saya tidak sengaja.
Saya tidak berani melawan Raden.
Kau meremehkan aku.
Aku ingin tahu.
Jangan salahkan aku.
Jika kau tidak mau melawanku.
Jangan, Raden.
Aku
Ayo kita selesaikan sekarang Kamandaka.
Sudah lama Raka pergi.
Namun kenapa dia belum kembali juga?
Aku khawatir terjadi apa-apa pada Raka.
Aku harus menyusulnya.
Jurus Brajamusti.
Rai Surawisesa menguasai jurus tinggi itu.
Aku sengaja hanya menggunakan.
Sepertiga tenaga dalamku.
Aku tak ingin membunuhmu.
Kamu tahu di mana Kian Santang berada?
Jurus ini begitu hebat.
Pergilah dari sini.
Aku akan mengikutimu.
Sebaiknya aku pergi dari tempat ini.
Ayo kita kejar dia.
kita harus tinggalkan tempat ini segera
ada apa raka
Sebenarnya apa yang sedang terjadi?
Nanti akan jelaskan, Rai.
Sekarang kita harus bersembunyi.
Kita harus menyembuhkan luka laka.
Raka beristirahatlah dulu.
Raka, lebih baik.
Raka ceritanya nanti saja.
Saat ini yang terpenting adalah Raka memulihkan keadaan Raka.
Ternyata ilmu kita teh sangat luar biasa.
Nyi Iroh teh geuning euy. Pastinya.
Ki Aman udah punya sekarang mah.
Saya juga udah punya.
Meskipun baru satu ilmu yang dikasihkan.
Siapa tahu ilmu-ilmu yang ke belakangnya juga bisa.

Yang belakang tuh yang mana, Ki Aman?
Ilmu yang lainnya juga tuh.
Jadi yang lainnya bisa nyusul gitu.
Kalau gitu mah Ki Aman.
Sekarang mah masing-masing Kiaman duluan yang ngeceling.
Nanti saya ngeceling gimana? Oke, Amin dulu.
Atulah, ah Ki Aman dulu atuh.
Kita cang kacang panjang aja, oke?
Kacang panjang rupanya kecing. Hahaha, Ki aman atuh. Kalau gitu mah udah Ki aman dulu aja.
Waduh. Teu nyangka Ki Aman.
Oke bisa ngecling oi.
Bener ilmu teh ieu.
Mah teu diragukeun deui Nyi.
Aman. Amin. Aman. Kenapa kita teh jadi begini atuh, Amin? Kamu di mana, Aman? Di atas. Aduh, luhur-luhur teh kamu jatuh nah tuh. Makanya saya.
Takut ketinggian ini teh atuh. Aduh, atuh kita mesti gimana, aman atuh. Ki Aman.
Rangsang dina puun. Ya kenapa tuh ilmu Nyai kayak begini? Saya bisa nyangkut begini, Nyai. Ya padahal.
Saya teh minta teh nggak minta disangkutin di pohon. Pan cek Nyai juga ilmunya teh belum sempurna, Aki. Aduh, bukannya dari tadi.
Atuh Nyai.
Ari Nyai kenceng-kenceng teuing atuh ngabetot mah. Ari Ki Aman sama Ki Amin teh kenapa? Kan sudah.
Dibilangin. Halo, Nyai. Itu ilmu ngeceling teh belum sempurna. Eta da Ki Aman pengen.
Coba-coba katanya, Nyai. Ki Amin, Nyai. Pengen nyobain, Nyai. Jangan dipakai coba-coba atuh. Ayo sekarang kita.
Pulang. Pulang ke mana? Ya ke rumah atuh. Rumah Nyai. Mana ke laut. Ah, sok atuh ditulungan ku Nyai. Bangunin saya.